Museum Balaputra Dewa menjadi salah satu tempat penyimpanan benda bersejarah di Palembang.
Setiap tahun, pengunjung yang datang ke museum ini terus meningkat lebih dari 50%.
Dan terakhir, saat cuti bersama kemarin, tembus hingga ratusan pengunjung perharinya.
Mulai dari pengunjung lokal hingga mancanegara.
Kepala Museum Balaputra Dewa Palembang menyebut,
Tren ini dibarengi dengan minat masyarakat akan wisata edukasi yang tinggi.
Di museum ini terdapat 18.000 koleksi benda bersejarah.
Baik dari zaman sebelum Kerajaan Sriwijaya dan setelahnya.
Seperti peralatan kehidupan sehari-hari, batu gajah, arca, mata uang, rumah limas, dan lainnya.
Kebanyakan koleksi tersebut merupakan serahan sukarela dari masyarakat yang takut rusak atau hilang apabila disimpan pribadi.
Kramajaya dan 400 keramik seladon dari 4 dinasti Tiongkok yang bernilai ekonomi tinggi.
Museum Balaputra Dewa juga membuka kajian penelitian untuk mahasiswa dan akademisi.
Agar tetap bertahan menjadi destinasi wisata edukasi,
Pemeliharaan dilakukan melalui pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
Dengan penambahan koleksi dan sejarah lengkapnya.
Rencananya, di museum akan dibangun tempat khusus benda peninggalan kereta.
Kerajaan Sriwijaya yang dikenal sebagai salah satu kerajaan maritim terbesar.
Tempat ini, museum-museum ini cukup bagus.
Banyak sekali pelajaran yang bisa kita ambil, banyak sekali informasi, sejarah yang bisa kita ketahui.
Namun banyak masyarakat yang belum tahu kalau ada museum.
Ada juga sebagian yang tidak begitu berminat dengan museum.
Oleh karena itu, agar museum ini dikenal, banyak dikunjungi, mari kita promosikan bersama-sama.
Mari kita sampaikan kepada masyarakat.
Betapa museum ini juga sangat penting.
Untuk berkunjung ke Museum Balaputra Dewa ini, pengunjung dikenakan biaya Rp5.000 untuk dewasa,
Rupiah anak-anak dan turis asing Rp15.000.
Dengan tiket yang relatif murah, pengunjung dapat melihat dan mengenal benda bersejarah.